2 hari menjelang perayaan Tahun Baru, Jalan Tol Jakarta Cikampek kembali padat oleh kendaraan pemudik.
Adapun kemacetan yang terjadi tidak separah dibandingkan arus mudik libur Natal minggu lalu.
Hingga gerbang tol Cikarang Utama, pengendara bis melaju dengan kecepatan mencapai 80 km per jam.
Hanya saja setelah gerbang tol Cikarang Utama, pengemudi akan disambut dengan kemacetan hingga kilometer 42.
Puncak arus mudik libur tahun baru diperkirakan akan terjadi pada Jumat kemarin atau telah terjadi.
Jasa Marga memperkirakan setidaknya ada 86 ribu kendaraan yang telah meninggalkan Jakarta melalui gerbang tol Cikarang Utama.
Memang ada eskalasi peningkatan di beberapa jam ya, cuman memang kita lihat ketika ada peningkatan dalam beberapa saat kemudian menurun lagi. Ya ini mungkin prediksi kami hari ini juga akan ada peningkatan meskipun ini hari ini bukan puncak, tetapi tentu ada peningkatan kuantitas untuk arus khususnya yang menuju ke arah timur ya.
Akses jalan menuju Puncak Bogor macet sejak Sabtu pagi.
Ribuan kendaraan dari arah Jakarta tersendat di jelang gerbang tol keluar Ciawi.
Antrian kendaraan sepanjang 6 km terjadi sejak gerbang tol Ciawi arah Puncak.
Kendaraan didominasi oleh wisatawan asal Jakarta yang akan merayakan tahun baru di sejumlah destinasi wisata kawasan Puncak.
Mereka memilih berangkat.
Sabtu pagi karena mayoritas wisatawan sudah mengetahui akses jalan menuju puncak akan ditutup pada 31 Desember mulai pukul 6 sore.
Untuk mengurai kepadatan arus lalu lintas, petugas kepolisian Polres Bogor memberlakukan sistem satu arah menuju kawasan Puncak mulai pukul 8 sampai
Siang. Ya, sekitar 2 jam, sejaman kali. Ah, dari mana Mas tadi macetnya, Mas? Ini dari gerbang tol sini sih. Oke, siap. Oke. Mau ke puncak Ciawi. Oke. Iya, Taman Safari. Taman Safari.
Tadi macetnya berapa lama?
Ada sejam lebih lah. Oke.
Udah sering ke puncak, Mas?
Kan tahu nih bakal macet, kenapa selalu memilih puncak?
Ya emang tempat saya banyak di situ sih mainnya.
Ya, 1 jam lah kurang lebih.
kurang lebih ya
Jam seberapa?
Oke.
Ibu sering ke puncak, Bu?
Oh, tiap minggu, alhamdulillah.
Tiap minggu ya.
Tahu nggak kalau besok puncaknya ditutup, Bu, aksesnya?
Oh, tahu, jam 6 sore ya.
Iya, terima kasih.
Bagaimana suasana lalu lintas siang ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Di gerbang tol Cikarang Utama Bekasi, Jawa Barat.
Dan juga Mahardika Utama di Puncak Bogor.
Kita ke Mumtazah terlebih dahulu.
Tasa, selamat siang.
Kemacetan terjadi selepas gerbang tol Cikarang Utama hingga kilometer 42.
Akan ke mana para pengendara yang memadati jalan tol ini?
Menurut prediksi dari pihak Jasa Marga juga.
Atau juga dari pihak Dirlantas.
Memang para pengendara yang datang dari Jakarta.
Melalui gerbang tol Cikarang Utama ini.
Baik ada yang datang akan menuju ke arah Pantura.
Menuju ke arah Cirebon, Semarang.
Ada juga yang menuju ke arah Purbalenyi.
Terutama menuju ke kota Bandung.
Dan memang kalau kita lihat jumlahnya pada hari ini cukup banyak.
Bahkan antara pukul 10 malam kemarin hingga pukul 6 pagi hari ini.
Sudah ada hampir 31 ribu pengendara yang keluar dari Jakarta.
Melalui gerbang tol Cikarang Utama.
Dan angka ini memang diperkirakan.
Akan kembali naik pada hari ini.
Di mana sepanjang hari Sabtu ini.
Jasa Marga memperkirakan akan ada kenaikan 6,6% jumlah kendaraan.
Yang akan keluar Jakarta melalui gerbang tol Cikarang Utama.
Dengan 80 ribu kendaraan yang akan keluar dari Jakarta.
Ini juga kurang lebih naik 6%.
Kalau kita lihat data dari Jumat kemarin.
Memang dari pukul 6 pagi sepanjang hari Jumat hingga pukul 6 pagi hari ini.
Memang ada 87 ribu kendaraan yang telah keluar dari Jakarta.
Melalui gerbang tol Cikarang Utama.
Naik 12,5%.
Kalau kita lihat memang perkiraannya kemarin pada hari Jumat.
Sudah menjadi puncak arus mudik perayaan tahun baru 2000.
Kebanyakan dari para pengendara pada hari ini.
Memang memilih untuk berkendara 2 hari sebelum perayaan Tahun Baru.
Karena memang dipilih waktu yang setelah libur hari biasa.
Atau bekerja telah selesai begitu.
Dan juga memang untuk mempersingkat waktu mereka berkendara.
Begitu, karena terlihat memang pada hari Jumat kemarin tidak ada kemacetan.
Dan juga pada pagi hari memang sempat terjadi kepadatan arus lalu lintas.
Mulai dari kilometer 23 hingga ke kilometer 28.
Namun kemudian kemacetan tersebut telah berpindah saat ini.
Mulai dari kilometer 30 hingga ke kilometer 43.
Akibat adanya penyempitan arus ataupun jalur tol Jakarta Cikampek ini.
Karena adanya pembangunan jalan layang Jakarta Cikampek Elevated 2.
Jadi memang adanya penyempitan jalur ini yang menyebabkan kepadatan arus lalu lintas.
Ditambah lagi dengan adanya peningkatan jumlah kendaraan.
Yang berkendara sepanjang jalan tol Jakarta Cikampek pada hari ini, Aldi.
Ya, Tasa, kalau tadi Anda mengatakan memang arus mudik di arah ruas tol Cikampek ini sudah terjadi.
Apakah bagaimana dengan sebaliknya arus balik?
Apakah sudah ada prediksi kapan kira-kira arus balik kendaraan?
Dari arah Jawa Barat Cikampek ini menuju Jakarta akan terjadi.
Perkiraannya adalah pada tanggal 1 Januari mulai siang hingga tanggal 2 Januari sore.
Memang akan terjadi arus balik dengan puncaknya di tanggal 1 Januari begitu.
Kalau kita lihat memang pasca perayaan Natal sudah banyak sekali kendaraan yang sebelumnya keluar.
Sebelum perayaan Natal dari Jakarta, keluar dari Jakarta begitu melalui gerbang tol Cikampek.
Gerbang tol Cikarang Utama ini telah kemudian kembali sebelum perayaan.
Ataupun libur akhir pekan panjang perayaan tahun baru ini dimulai.
Di mana pada minggu lalu data Jasa Marga menunjukkan ada 244 ribu kendaraan.
Yang telah keluar dari Jakarta.
Melalui gerbang tol Cikarang Utama, lalu sudah ada lebih dari 200 ribu kendaraan.
Yang telah kembali ke Jakarta sebelum memasuki libur akhir pekan panjang perayaan Tahun Baru.
Itu artinya bahwa memang sudah banyak sekali kendaraan-kendaraan yang sebelumnya keluar.
Pada minggu lalu sudah kembali ke Jakarta.
Sedangkan untuk libur akhir pekan panjang perayaan tahun baru ini memang jumlah kendaraannya jauh lebih sedikit.
Namun kemudian memang diperkirakan akan mulai kembali ke Jakarta mulai pada tanggal 1 Januari besok.
Lebih dari 80 ribu kendaraan yang akan memasuki Jakarta pada tanggal 1 Januari, Aldi.
Ya, Tasa, kemudian dengan pembangunan jalan layang tol Jakarta Cikampek di ruas tol Cikampek ini,
Apakah masih dilakukan pembangunannya?
Jika diberhentikan, kapan pembangunan jalan layang tol Jakarta Cikampek ini akan kembali dilakukan?
Menurut pemantauan kami memang hingga saat ini pembangunan jalan tol Jakarta Cikampek Elevated.
Memang masih terus dilangsungkan dan ini memang kalaupun diberhentikan, Aldi, tidak akan memberikan dampak.
Signifikan terhadap kepadatan arus lalu lintas karena memang pembangunan jalan tol ini.
Ataupun jalan layang ini sudah memiliki pembatasan begitu, sehingga memang tidak akan pada saat itu.
Diberhentikan misalnya atau diberhentikan sementara tidak akan kemudian memberikan ruang yang lebih luas.
Begitu bagi para pengendara. Memang ini tidak akan memberikan dampak apa pun dan hingga saat ini.
Memang pembangunan masih terus diberlangsungkan. Mulai dari kilometer 23 memang para pengemudi
Akan disambut dengan penyempitan jalur dari 4 menjadi 3 begitu biasanya.
Kawasan tersebut akan terjadi kepadatan, lalu kemudian akan dilanjut setelah kilometer 30 juga.
Akan kembali terjadi kepadatan karena adanya penyempitan jalan tol Jakarta menuju ke arah Cikampek.
Jadi ini merupakan hal-hal yang patut diwaspadai oleh para pengendara karena memang akan ada penurunan.
Kecepatan pada saat memasuki kawasan-kawasan ini karena ini merupakan kawasan-kawasan pembangunan.
Hingga saat ini dipastikan bahwa pembangunan masih terus berlangsung, Aldi.
Baik, Tessa, selanjutnya kalau ada kemacetan yang terjadi tadi Anda katakan, bagaimana alternatif yang bisa digunakan
Oleh para pemudik di ruas tol Cikampek ini, apakah bisa melewati jalur lain di luar tol misalnya?
Sejauh ini menurut saya memang tidak perlu ada alternatif, Aldi, karena memang sejauh ini masih sangat ramai lancar.
Maka pengemudi bisa mengemudikan kendaraan mencapai 80 km per jamnya.
Dan memang sejumlah antisipasi sudah akan diambil oleh pihak Jasa Marga untuk mengantisipasi jika kemacetan terjadi.
Misalnya dari kilometer 30 menuju ke kilometer 57 jika nanti memang.
Kemacetan kembali terjadi, biasanya di kawasan tersebut terjadi kemacetan, memang akan dilakukan kontraflow.
Akan ada penambahan satu jalur di sebelah kanan. Lalu kemudian akan ada juga penambahan gardu.
Untuk memasuki gerbang tol Cikarang Utama menuju ke arah Cikampek dari 16 menjadi 17.
Jadi memang ada sejumlah hal yang memang diantisipasi dan bahkan mulai tanggal 31 Januari besok.
Nantinya truk-truk bersumbu 3 ataupun lebih akan dilarang memasuki kawasan tol Jakarta.
Baik dari dalam kota menuju ke arah tol Jakarta.
Jakarta Cikampek ataupun Jakarta Bandung Purbaleunyi ataupun Jakarta Bandara akan dilarang untuk kemudian memberikan ruang yang lebih bagi para pengendara hingga saat ini.
Namun demikian memang bagi para pengendara tetap bisa melalui kawasan Kalimalang jika memang mau menghindari kemacetan yang mungkin saja akan terjadi.
Menuju ke arah Cikarang untuk menuju ke arah baik ke Cikampek ataupun Pantura ataupun menuju ke arah Purbalenyi.
Namun hingga saat ini memang bisa saya sarankan untuk tetap mengambil jalur tol karena hingga saat ini memang jalur tol masih
Sangat sepi dan juga ramai lancar, Aldi.
Baik, Mumtazah di depan gerbang tol Cikarang Utama. Selanjutnya kita ke Mahardika di Puncak Bogor, Jawa Barat.
Dika, bagaimana pantauan kendaraan di sana? Berapa banyak volume kendaraan yang menuju ke arah puncak hingga siang hari ini?
Selamat siang Aldi, inilah situasi yang ada di kawasan Gadog untuk menuju ke puncak.
Kemacetan terjadi ini sejak pagi hari tadi, bahkan sejak pukul 6 sampai pukul 11 masih terus terjadi.
Sepanjang hampir lebih dari 6 km sampai ekornya kemacetan terjadi di kilometer 42.
Dan polisi sudah memperlakukan sistem satu arah dari arah Jakarta untuk menuju ke arah Puncak.
Tetapi memang faktanya kemacetan masih saja terjadi dan ini terjadi karena banyaknya kendaraan yang masuk dari wilayah Jabodetabek untuk berlibur.
Menghabiskan malam pergantian tahun baru di kawasan wisata Puncak.
Dan untuk berbincang lebih jauh lagi, saya sudah bersama dengan Kasat Lantas Polres Bogor, AKP Hasbi.
Pak Hasbi, skema apa saja yang disiapkan?

Ya, tentunya kita juga selalu mensosialisasikan melalui dengan sosial media TMC Polres Bogor.
Bahwa jalan menuju ke Cianjur itu tidak hanya melalui Puncak, tapi bisa menggunakan jalur alternatif.
Yang pertama adalah melewati Cibubur, Cileungsi, Jonggol, Cariu, dan Cianjur.
Karena di sana jembatan Cipamingkis sudah bisa digunakan dan jalannya bagus. Kita cukup 86 km untuk dilalui.
Bahkan kurang lebih 2 jam setengah kita sudah sampai ke Cianjur.
Artinya masyarakat yang ingin ke Cipanas tidak perlu lagi menggunakan jalur puncak.
Karena dia bisa menggunakan jalur alternatif seperti itu.
Karena dan itu juga banyak komentar masyarakat yang justru setelah kita belokkan sana malah mereka lebih cepat sampai.
Lebih mudah, dan tentunya jalannya juga lebih sepi karena kondisinya adalah saat ini tidak ada truk yang berjalan pada hari libur ini.
Pak, kita tahu bahwa besok ini akses menuju ke puncak akan ditutup selama 12 jam, mulai pukul 6 sore sampai pukul 6 pagi.
Januari 2018.
Bagaimana Pak? Apakah ada imbauan khusus untuk pengendara yang akan ke puncak besok mengingat akan ada penutupan dan juga buka tutup jalur begitu yang sama seperti hari ini Pak besok?
Ya, memang karena penutupannya hampir kurang lebih 12 jam, sejak jam 6 sore hingga jam 6 pagi yang lagi.
Dan kita siangnya tanggal 31 itu ada sistem one way menuju ke bawah.
Jadi sehingga masyarakat sebisa mungkin yang ingin menuju ke puncak lebih awal, bisa jam 9, jam 10.
Karena pada saat nanti jam 1 siang sampai jam 5.
Itu sedang proses one way ke bawah, sehingga memang praktis sudah tidak bisa naik ke atas.
Oleh karena itu kita memohon pada masyarakat yang ke puncak sudah mengkira-kira, memprediksikan kapan mereka bisa sampai ke hotel dengan baik dan segala macamnya.
Kalau kita lihat data dari Jasa Marga kemarin, total selama tanggal 29 Desember ada lebih dari 33.000 kendaraan yang masuk ke arah puncak ini.
Kalau untuk hari ini prediksinya berapa banyak, Pak? Apakah akan bertambah?
Tentunya karena melihat dari tingkat okupansi hotel juga.
Full semua dan mereka menggunakan sistem paket dari tanggal 30, 31, dan 1 paket tahun baru, tentu kita sudah memprediksikan.
Pagi ini hari saja sudah cukup lumayan, hampir kurang lebih setelah kita pending dan perjalanan kurang lebih hampir 6 km.
Namun setelah kita coba, kita lakukan proses pengurasan kendaraan, penarikan kendaraan.
Alhamdulillah sudah terkuras semua kendaraan yang berada di jalan tol.
Tentunya hal ini kita juga upayakan maksimal supaya masyarakat juga tidak merasa terjebak.
Dan memang sistem one way ini sudah berlaku kurang lebih hampir
kurang lebih hampir tiga puluh satu tahun lamanya dan reka selalu lintas ini adalah
Merupakan cara kami yang paling terbaik yang bisa kami lakukan.
Dan kita sudah berupaya maksimal dengan kerjasama dengan Polres Cianjur.
Untuk membackup, saling backup untuk tempat-tempat pemendingan.
Ataupun tempat-tempat persimpangan yang akan digunakan oleh masyarakat.
Untuk menuju ke hotel masing-masing.
Oke, terakhir Pak, besok kan ini akan ditutup 12 jam begitu.
Sosialisasinya bagaimana Pak? Lewat apa saja medianya Pak?
Baik, masyarakat sebenarnya bisa melihat langsung di Instagram TMC Polres Bogor.
Di situ terkadang kita live dan kita terkadang memberitahukan.
Bagaimana sih situasional kondisi di lapangan.
Dan bisa melihat dari kolom-kolom komentar pun akan kita balas.
Sesuai dengan kapabilitas kami semua.
Dan juga masyarakat juga sebisa mungkin hindari waktu-waktu.
Yang sudah ditentukan oleh kepolisian.
Tentunya kalau memang ingin ke puncak disegerakan.
Kalaupun nanti sudah terjebak setelah jam 18.
Sebisa mungkin menggunakan tempat alternatif yang lainnya. Bisa.
Bisa dari gerbang tol Ciawi.
Sukabumi, dan Cianjur.
Itu kurang lebih 88 km dengan kecepatan atau panjang jalur.
Sekitar kurang lebih hampir 3 jam setengah untuk sampai ke Cianjur.
Tapi lebih baik lagi gunakan jalur Cibubur, Cileungsi, Jonggol, dan Cariu.
Baik, terima kasih AKP Hasbi.
Aldi, betul sekali memang seperti yang dikatakan oleh Kasat Lantas Polres Bogor.
Okupansi hotel saja di kawasan Puncak ini sudah penuh begitu.
Sudah di booking sejak libur Natal lalu.
Tadi saya sempat melakukan pengecekan dengan menggunakan aplikasi pemesanan hotel.
Betul sekali, hampir lebih dari 100 hotel yang ada di sana sudah di booking penuh.
Itu artinya banyak sekali kunjungan dari Jabodetabek yang akan menghabiskan malam tahun baru di wilayah Puncak ini.
Menjadi destinasi favorit dari warga Jakarta.
Karena memang satu letaknya dekat dengan Jakarta.
Dan dua, menawarkan cuaca atau suhu yang juga terbilang lebih segar, lebih sejuk.
Jika dibandingkan dengan di ibu

Dika, okupansi hotel penuh.
Kemudian sekarang juga masih banyak arus kendaraan yang memadati puncak.
Sebetulnya titik mana saja atau kawasan mana saja menjadi destinasi wisata favorit?
Para pemudik di kawasan Puncak ini?
Ya, betul sekali, memang di puncak ini selain tadi saya katakan suhunya sejuk begitu.
Di sini juga yang menjadi daya tarik tersendiri adalah banyak sekali wisata.
Ataupun juga wahana yang tersedia di kawasan Puncak.
Ada beberapa tempat yang justru juga menjadi
Lokasi atau titik kemacetan seperti Taman Matahari, Taman Safari, Puncak Pas.
Ataupun juga Masjid At-Ta'awun yang memang kerap dijadikan tempat beristirahat.
Ataupun juga spot untuk menikmati suasana yang ada di kawasan puncak ini.
Dan beberapa spot tadi sekitar ada 7 titik yang menjadi lokasi kemacetan.
Di wilayah Puncak ini terus mendapatkan prioritas untuk diperhatikan oleh pihak kepolisian.
Karena penyempitan jalur lalu keluar masuk kendaraan juga ini menyebabkan laju kendaraan.
Tidak bisa melaju dengan maksimal.
Saat ini kendaraan hanya bisa melaju dengan kecepatan.
Sekitar 30 sampai 40 km per jam saja.
Saat ini memang tampaknya sudah cukup lancar.
Itu artinya buka tutup yang dilakukan oleh pihak kepolisian sejak pukul 8 pagi tadi sampai pukul 11 sudah maksimal.
Dan saya lihat saat ini baru saja dimulai, kendaraan dari arah Puncak sudah bisa kembali melintas ke arah Jakarta.
Dan buka tutup ini akan kembali diberlakukan pada pukul 1.30 siang nanti sampai pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Atau pada pukul 5 sore.
Itu artinya nanti kendaraan dari arah Jakarta harus ditunda dulu, harus ditahan dulu di gerbang tol Ciawi sampai ke kawasan Puncak ini.
Untuk menunggu habisnya kendaraan dari arah puncak yang akan kembali ke ibu kota.
Diprediksi puncak arus balik sendiri akan terjadi pada tanggal 1 Januari sampai tanggal 2 Januari mendatang.
Baik, Mahardika Utama melaporkan dari kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat.
Dan terima kasih juga sebelumnya ada Mumtazah Chatradiningrat.
Melaporkan dari gerbang tol Cikarang Utama.
Terima kasih rekan-rekan, selamat bertugas kembali.